Tadi kita bertiga ditangkap sama penjahat itu.
Dan perahu kita dihanyutkan.
Dan kita terdampar di tempat tadi tuh.
Dan dia pergi ke sana tuh.
Itu kan tempat pelelangan ikan.
Biasanya Biis beli di situ.
Jangan-jangan mutiara yang kau makan semalam.
Teman-teman, ikuti aku.
Tubuh Mutiara.
Ikan tuh.

Ya Allah, budak teh baong pisan.
Kumaha sih barang belanjaan jadi pada jatuh kieu?
Waduh, ya Allah.
Aduh, hancur deh, aduh.
Bantu nih.
Ih, dasar gatel.
Bikin kekacauan wae. Itu balik.
Asep, tingalikeun.
Sampai di rumah, awas we.
Alamak, gara-gara kau.
Penjahatnya pergi.
Mau cari gara-gara.
Mau menang sendiri kau. Mau bagi-bagi kau.
Nah.
gara gara kita jadi kakak
Itu ulet.
Itu terlalu berbahaya.
Bagaimana kalau kita panggil Bang Hendrik saja dulu?
Nanti penjahatnya kabur-kabur.
Lagian ini kesempatan kita.
Kalau kita menangkap penjahat itu,
Kita lebih unggul daripada kelompoknya si Ujang.
Dia punya ilmu.
Ilmu apa?
Hilang.
Tangkap.
Ya.
Ini balasan buat orang yang pengen tahu.
Bimo pengen minta tanda tangan.
Kita penjahat. Kita penjahat.
Kalian sudah mengganggu kita.
Dan merusak rencana kita.
Kalian akan saya bawa ke tempat yang paling enak.
Mau tahu tempat yang enak di mana?
Nanti ketahuan orang. Diam. Bul.
Kita bawa ke tempat yang paling enak.
Oke, kita bawa ke tengah laut. Ayo.
Naik, satu-satu. Naik. Ayo. Naik satu-satu. Cepat.
Kawan kita, Jang.
Itu kan gengnya si Bimo.
Ngapain pula dia?
Kayaknya dia minta tolong tuh.
Ayo, Ujang, cepat bantu mereka.
Hah, buaya.
Ada buaya, takut.
Tahu.
Yes, buayanya pergi.
Ayo cepet naik, naik.
Ya, akhirnya naik juga.
Nyampe langsung duduk aja.
Terima kasih ya, Jang. Kamu sudah menolong aku ya.
Sesama teman kan harus saling menolong.
bukan aku doang

Nih, teman-temanku juga nolong kalian.
Kenapa kalian ada di perahu itu?
Tadi kita bertiga ditangkap sama penjahat itu.
Dan perahu kita dihanyutkan.
Dan kita terdampar di tempat tadi tuh.
Dan dia pergi ke sana tuh.
Itu kan tempat pelelangan ikan.
Biasanya Bio Is beli di situ.
Jangan-jangan mutiara yang kau makan semalam.
Teman-teman, ikuti aku.
Ikan, tubuh, mutiara.
Gimana? Lo udah masukin belum?
Mutiara ke dalam ikan.
Mutiara ke dalam ikan sekarang juga.
Kita berangkat karena keadaan di sini.
Udah nggak aman.
Ya, ke mana? Ya kita kabur. Ih, kabur.
Itu.
Itu.
Mau ke mana kamu? Mau ke mana kamu? Sini.
Udah, kalian ikut kita semua.
Bocah kita bawa ke tengah. Ke tengah laut. Pasar, dodol. Ya.